Menjelang perayaan tahun baru 2021, saat ini kita sedikit berbeda karena masih dalam masa pandemi COVID-19.
Dan menurut peraturan pemerintah, kita sebagai masyarakat tidak diizinkan untuk berkerumun maupun mengadakan pesta.
Dan hal ini tentu saja berdampak pula pada para pedagang trompet musiman seperti ini.
Yang mana omset mereka menurun karena semakin sedikitnya minat para masyarakat untuk membeli trompet.
Alex mulai menata dagangannya pada pukul 9 pagi.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai pedagang sepatu di salah satu pasar di Jakarta Barat itu.
Setiap tahun baru memilih menjual trompet yang banyak diminati warga.
Namun berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, penjualan trompet tahun ini sepi akibat terjadinya pandemi COVID-19.
Penjualan trompet ini sangat menurun sekali dikarenakan ada COVID.
Dikarenakan orang-orang nggak boleh keluar.
Kita kalau nggak begini di mana buat makan anak dan istri.
Iya. Ini biasanya emang tiap tahun pasti jual trompet atau gimana?
Tiap tahun saya mah, tiap tahun.
Biasanya trompet aja, dikarenakan ini trompetnya agak kurang penjualannya, makanya sama sepatu dijualin juga.
Kelangkaan trompet dirasakan oleh Dian yang tetap ingin membelikan anaknya.
Ia menyebut datang dari Karawang karena langkanya trompet di daerahnya.
Karena emang mau buat main aja atau buat tahun baruan atau gimana? Iya.
Buat mainlah tahun baruan, buat anak di rumah.
Tadi telepon pengen beli ini dia, pengen beli trompet kata sama petasan.
Ya udah. Sempat susah nggak sih, Bang, nyarinya sekarang? Sekarang.
Sih udah susah, udah jarang nih.
Saya aja sampai ke Ciledug.
Nyariin cuma ada satu dua pedagang lah, itu juga harganya mahal.
Hingga saat ini jumlah kasus COVID-19 di Indonesia masih tinggi.
Pemerintah pun menetapkan untuk melarang kerumunan pada tahun baru 2021 demi mencegah penyebaran virus corona. Hemas Litikta, Wahyu Ramadan, Jakarta.